Ya, setelah sekitar 6 tahun tarik ulur berubah nama hingga sejumlah pasal krusial hilang.
Perjalanan RUU TPKS memasuki babak baru, ditargetkan lolos di paripurna pertengahan bulan ini. RUU TPKS.
Dinilai kehilangan esensinya setelah sejumlah pasal hilang. RUU TPKS dinilai darurat disahkan.
Tetapi betulkah sekarang dengan kondisi ada beberapa pasal yang hilang, tapi tentu saja
Ini harus diapresiasi. Apakah RUU TPKS ini masih berpihak kepada korban, masih betul-betul bisa
Melindungi korban kekerasan seksual. Kita bahas sore ini bersama narasumber ada Willy Aditya,
Ketua Panja RUU TPKS DPR. Selamat sore, Mas Willy. Sore, Putri. Terima kasih atas waktu Anda, Mas. Ada
Juga Mbak Andi Yentriani, Ketua Komnas Perempuan. Mbak Andi, selamat sore. Selamat sore, salam sehat. Salam.
Sehat Mbak Andi, terima kasih atas waktu Anda. Saya ke Mas Willy. Mas Willy, proses yang sudah berlangsung.
Saat ini tentunya.
Ada dinamika, kemudian ada satu fraksi juga masih menolak, tapi bisa digambarkan proses yang
Berlangsung sejauh ini sampai kemudian lolos di pleno sekarang, tinggal ke pleno berikutnya.
Berarti tugas Anda sudah selesai di sini, Mas Willy ya? Iya, tugas saya sebagai Ketua Panja sudah selesai.
Putri. Saya dua ketua panja, panja penyusunan dan panja pembahasan. Karena tadi disampaikan.
Ini kan rancangan undang-undang yang mati suri oleh Komisi 8. Lalu kemudian diaktifkan kembali sebagai prolegnas.
Prioritas tahunan oleh Badan Legislasi. Nah, dalam rangka penyusunan itu saya jadi ketua panja.
Nah, ada hal yang perlu saya luruskan, ini yang tadi ada hal yang hilang segala macam, tidak ada ya.
Badan legislasi dalam rangka penyusunan naskah yang baru sama sekali. Walaupun naskah yang lama jadi referensi.
Dan menjadi rujukan utama. Tapi sama sekali kami dalam rangka penyusunan naskah baru. Jadi ini.
Tergolong cepat ya, apalagi pembahasannya cuma seminggu selesai ya. Jadi apa yang di sama apa?
Yang menjadi perhatian publik selama ini yang ditunggu-tunggu oleh publik, ya ini kita hadirkan.
Saya juga justru kaget ya, kenapa judul topik kita diskusi hari ini RUU TPKS tidak.
Terkaji. Kalau Putri baca itu suatu pendekatan yang progresif dan komprehensif ya. Saya justru ingin.
Kalau tidak bertaji kita uji aja publik mana. Selama ini kita butuhkan undang-undang ini, masa kita buat undang-undang.
Nggak bertaji gitu. Ini justru penyesatan informasi publik, ini sesat pikir yang sangat fundamental.
Bagi saya justru, Putri. Oke, Mas Willy. Ini berdasarkan ada informasi tentu saja yang disampaikan oleh koalisi publik.
Yang menyampaikan ada beberapa pasal yang hilang, yang kemudian ada juga informasi yang menyebutkan ada beberapa pasal yang berkaitan tentang pembelaan terhadap korban, hak korban dan lain.
Sebagainya dan itu hilang. Enggak ada. Putri cek aja. Mana yang hilang ya. Jadi biar kemudian kita tidak sama-sama tuding-tudingan ya. Justru ini tidak mendidik publik ya. Padahal tadi pun substansi semalam saya dikontak oleh teman-teman disabilitas.
Itu minta dimasukkan, langsung saya masukkan di dalam rapat panja tadi. Ya, dengan draft yang terbaru ya tadi ya, kami juga sudah mendapatkan ya draft yang terbaru itu. Oke.
Jadi tidak ada korban suatu posisi yang benar-benar dilindungi. Ya. Hukum acaranya suatu pendekatan yang progresif, ada jenis kekerasan seksual baru, ya, kekerasan seksual berbasis elektronik.
Ada trust fund ya.
Yang menjadi kekuatan. Jadi ini suatu hal yang luar biasa.
Tadi saya sampaikan dalam laporan saya aku Ketua Panja, ini bahkan bisa menjadi benchmarking dalam proses pembuatan peraturan perundang-undangan, Putri. Bagaimana political will dari DPR dan pemerintah itu sama-sama kuat, partisipasi publik sangat luas.
Nanti bisa dikonfirmasi aja.
Oke, ada satu hal yang tadi juga sudah disampaikan dan juga menarik.
Ketika saya membaca, termasuk soal trust fund ya, trust fund yang berkaitan dengan restitusi untuk korban kekerasan seksual. Ini dinilai sebagai sesuatu yang baru, tapi bagaimana konsepnya nanti, Mas Willy?
Gini, Victim Trust Fund itu kan dan dana bantuan korban. Ini kan juga masukan dari teman-teman masyarakat sipil ya.
Sebelumnya di DAF DPR nggak ada, di DIM pemerintah nggak ada.
Lalu kemudian kita minta untuk itu dimasukkan.
Kan kita mengenal restitusi, jadi biaya ganti rugi oleh pelaku terhadap korban.
Ketika si pelaku tidak memiliki kecukupan harta dan kekayaan untuk mengganti itu, maka kemudian ada kompensasi.
Kompensasi itu harus dibayarkan oleh negara.
Negara hadir di dalam proses perlindungan si korban.
Nah, dalam proses itu kita kemudian membuat namanya dana bantuan korban.
Atau Victim Trust Fund yang di tadi nomenklaturnya kita buat adalah nanti akan ada lembaga yang mengelola itu.
Kan ini ada hukuman yang sifatnya denda.
Nah, denda itu nanti akan dikelola oleh sana, nanti ada APBN pasti ada sana.
Lalu ada dana dari filantropi, dari bantuan yang lainnya.
Jadi dia benar-benar melek secara luas.
Kan prinsipnya bagaimana.
Integrasi si korban kepada masyarakat.
Realisasi sosialnya itu terjadi secara soft landing ya.
Saya ke Mbak Andi sekarang.
Mbak Andi, bagaimana stance Komnas Perempuan atas RUU TPKS ini sudah diloloskan?
Dan akan segera paripurna dalam waktu terdekat.
Tentu ini harapan yang selama ini memang digadang-gadang juga oleh Komnas Perempuan.
Betul sekali, Mbak Putri.
Kami di Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan tentunya sangat mengapresiasi langkah yang sudah diambil dari DPR dan juga pemerintah.
Untuk memastikan adanya kemajuan ya.
Di dalam pembahasan RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual ini.
Dan apa yang kita dapatkan pada hari ini juga tidak lepas nih dari kepemimpinannya Mas Willy.
Yang memang harus mendayung di antara banyak pemikiran ya.
Kalau kita lihat.
Dari pembahasan selama hampir satu minggu ini.
Semua pihak itu menyampaikan butir-butir pemikirannya dengan kepentingan yang sama.
Yaitu sebaik-baiknya kepentingan korban.
Untuk mendapatkan keadilan dan juga pemulihan.
Dan ada sejumlah terobosan-terobosan penting yang telah hadir melalui RUU TPKS ini.
Termasuk tadi tindak pidana kekerasan seksual yang berada di ruang online.
Yang tidak bisa dijangkau melalui undang-undang.
yang tidak bisa dijangkau melalui undang undang
Saat ini.
Dan juga misalnya ada penjabaran lebih baik tentang apa yang dimaksud dengan pemaksaan perkawinan.
Dan termasuk juga tentang pelecehan seksual.
Nah, terobosan yang penting ada juga di dalam hukum acaranya.
Untuk membuktikan sebuah tindak kekerasan itu terjadi.
Dan juga disertai dengan sikap dan pengetahuan aparat yang lebih simpatik.
Dan juga lebih berfokus pada pemenuhan hak hak korban.
Kita tahu bahwa inilah yang sebetulnya menjadi tantangan paling utama dalam penanganan korban.
Selanjutnya juga ada penjabaran yang cukup luar biasa ya.
Termasuk restitusi tadi.
Hak hak korban yang harusnya dapat dipenuhi.
Dan ada penjabaran tentang siapa sebetulnya pelaku tanggung jawabnya.
Dengan konsep layanan terpadu.
Serta ada mekanisme yang dikembangkan untuk pencegahan maupun pemantauan dan pengawasannya.
Untuk pemantauan dan pengawasan juga diserahkan kepada
Mekanisme-mekanisme eksternal yang bersifat independen.
Termasuk peran dari lembaga-lembaga nasional hak asasi manusia.
Nah, memang ada beberapa usulan awal.
Yang saat ini masih menjadi kegelisahan.
Khususnya dari lembaga-lembaga pengada layanan.
Yang selama ini melakukan pendampingan kasus.
Dan juga dari Komnas Perempuan.
Kalau kita mengingat sejarah dari rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini.
Salah satu isu mahkotanya adalah terkait dengan tumpang tindih.
Definisi yang ada di dalam KUHP kita.
Terkait dengan perkosaan, persetubuhan, dan pencabulan.
Dan pengaturannya sesungguhnya lebih memberatkan korban.
Saya ambil contoh saja begini.
Kalau di dalam KUHP kita.
Terjadinya pemaksaan hubungan seksual.
Antara laki-laki dengan perempuan.
Yang dilakukan dalam kondisi korban tidak berdaya.

Itu ancaman hukumannya menjadi lebih berbeda.
Dari pasal 285 tentang perkosaan ya.
Yang dianggap ada kekerasan atau ancaman kekerasannya.
Nah, ini sangat berbeda dari RUU TPKS.
Di mana kondisi korban yang tidak berdaya.
Itu justru menjadi pemberat hukuman.
Karena memang cara pikirnya berbeda sekali.
Konstruksi yang ada di dalam KUHP.
Berbeda sekali dengan konstruksi yang ada di RUU TPKS.
Yang dijaga ketat nih oleh Mas Willy.
Dan rekan-rekan Alex semuanya.
Agar tetap berfokus pada hak hak korban.
Nah, memang ada wacana bahwa.
Perbaikan ini akan menunggu revisi KUHP.
Tetapi selama revisi KUHP itu tidak terjadi,
Artinya teman-teman kita.
Yang menjadi korban dari tindak pemaksaan hubungan seksual.
Akan mengikuti cara pikir yang ada di dalam KUHP.
Nah, ini yang sebetulnya menjadi keresahan.
Karena kita tahu bahwa sebetulnya.
Dari data setiap tahunnya.
Kasus perkosaan dan pemaksaan hubungan seksual inilah.
Yang selalu menjadi laporan yang paling banyak.
Dari Komnas Perempuan misalnya.
Tahun lalu kami mendata.
Dari sekitar 2.000-an kasus itu
Dan pemaksaan hubungan seksual dalam berbagai bentuk.
Yang jika tidak diatur.
Dengan lebih baik.
Itu akan memberikan.
Posisi korban yang berbeda.
Dan justru merugikan korban.
Nah, kami paham bahwa.
Ini ada pasal jembatannya.
Tetapi sekali lagi misalnya saya sampaikan tadi,
Di dalam pasal jembatan.
Itu hanya dikhususkan bagi anak.
Jadi perempuan dewasa yang dibuat tidak berdaya.
Kita pernah punya kasus ya.
Di mana seorang perempuan dibuat tidak berdaya.
Di Transjakarta.
Nah, itu dia tidak akan bisa menggunakan.
Pasal-pasal yang ada.
Pelindungan hukum yang ada di RUU TPKS.
Karena pasal jembatannya.
Hanya persetubuhan terhadap anak.
Kecuali untuk kasus pencabulan.
Dan kasus perkosaan.
Sebagaimana yang didefinisikan.
Di KUHP saat ini.
Oke, baik Mbak Adi.
Ini kan punya.
Seperti kata Mas Willy tadi.
Dia bisa jadi benchmarking.
Upaya untuk memastikan.
Dan unsur unsur baru.
Dari perkosaan dan pemaksaan.
hubungan seksual ini
Ke dalam RTPKS.
Dia akan jauh lebih.
Korban dari perkosaan.
Dan pemaksaan hubungan seksual lainnya.
Dan itu semua tercakup.
Di sini gitu ya, Mbak Andi ya.
Belum bisa tercakup di sini.
Dia belum bisa.
Karena pasal jembatannya.
Bahwa dia akan.
Pasal-pasal yang sudah ada.
Jadi dengan KUHP.
Tindak pidana kekerasan seksual.
Secara substantif.
Ada di RUKUHP.
Ada di KUHP.
Belum bisa terselesaikan.
Baik, Mbak Andi.
Ini kan dia.
Pembahasan sendiri ya.
Dan saat ini.
Kami ajak Anda.
Dengan Istana Kepresidenan, Presiden Joko Widodo.
Memberikan keterangan pers.
Terkait cuti bersama.
Dan tiga.
Yang harus kita lihat.
Yang lebih komprehensif.
Yang paling luar biasa.
Di undang-undang mana.
Ini sebuah pencapaian yang bagaimana.
Komnas Perempuan ya.
Terhadap teman-teman pendamping.
Proses untuk korban.
Ini yang kemudian.
Kalau saya melihat.
Tidak hanya hukum ya.
Sudah di awal.
Ada beberapa celah.
Yang tadi juga.
Sudah Anda sampaikan.
Atau apa yang
Menggunakan RUU TPKS ini untuk betul-betul bisa menjadi benchmark, menjadi sebuah capaian yang sangat pivotal untuk pelindungan bagi korban, untuk
Mas Willy dan juga Mbak Andi, terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lihat Mas Willy, berarti targetnya dinaikkan ke paripurna tanggal berapa, Mas, dalam waktu dekat?
Ya, kita paripurna penutupan tanggal 14 April.
Semoga saya sudah bersurat ke pimpinan untuk bisa segera diparipurnakan.
Oke, sebelum rises ya tanggal 15 April.
Terima kasih banyak sore hari ini Mas Willy Aditya sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Dan juga ada Mbak Andi Yentriani, Ketua Komnas Perempuan.
Terima kasih juga Mas.